Mudik membawa anak balita memerlukan persiapan khusus.
Lalu apa saja tips agar si kecil tetap nyaman dalam perjalanan?
Simak informasinya berikut ini.
Idul Fitri tahun ini untuk kedua kalinya pasangan Fitri Dwianti dan Mulyono mudik.
Membawa anak bungsu mereka, Radita Arisha, yang saat ini berusia 2 tahun.
Mereka akan menuju Purwokerto, Jawa Tengah menggunakan mobil pribadi.
Pada saat arus mudik, waktu tempuh Bandung Purwokerto biasanya sekitar 10 jam.
Selain keamanan dalam perjalanan, pasangan ini juga harus memperhatikan kenyamanan si kecil.
Terutama jika kendaraan terjebak kemacetan lalu lintas.
Cuman yang paling sering itu kalau misal macet, biasanya dia kesel.
Jadi paling ya mau nggak mau kalau pakai mobil pribadi kita berhenti dulu.
Keluar gitu, jalanlah bentar, cari udara seger gitu, baru ngelanjutin perjalanan gitu.
Ada beberapa hal yang perlu dipersiapkan sebelum mudik dengan si kecil.
Seperti mengecek kembali kondisi kesehatan baik si kecil maupun orang tua.
Sebaiknya orang tua membawa pakaian lebih, membawa mainan dan obat-obatan.
Hal itu penting dilakukan karena tantrum atau ledakan emosi si kecil bisa saja terjadi dalam perjalanan jauh.
Orang tua harus tetap tenang menghadapi si kecil.
Mungkin penyebab anak-anak gelisah bisa jadi karena dia lapar sehingga menyebabkan gula darah kan turun.
Kalau gula darahnya turun, menyebabkan mereka akan sangat gelisah.
Juga diberikan cairan pastinya.
Cairan akan sedikit-sedikit tapi sering untuk menghindarkan dehidrasi.
Selanjutnya, demi menjaga keselamatan si kecil,
Tidak dianjurkan mudik menggunakan sepeda motor karena anak balita masih rentan terhadap debu dan panas dalam perjalanan.
Perhatikan pula waktu dan jalur perjalanan.
Seperti memilih jarak terdekat menuju kampung halaman dan estimasi waktu istirahat.
Kiki Haryadi, Bandung.